Buntut menuliskan cuitan yang dianggap menghina ibu negara, Iriana, pemilik akun Twitter.
@koprofiljati dikabarkan stres.
Melansir cnnindonesia.com, kuasa hukum KJ, Gerson Johannes Wisang mengungkapkan.
Kliennya itu mengalami syok dan menutup diri.
Gerson memastikan tidak ada niat KJ untuk menghina ibu negara. Bahkan KJ pun telah menutup akun Twitternya.
Bareskrim Polri memastikan tidak akan menangkap pemilik akun Twitter @koprofiljati.
Yang diduga menghina Ibu Negara Iriana Jokowi.
Penangkapan hanya bisa dilakukan jika ada laporan polisi dari korban.
Berdasarkan surat keputusan bersama SKB 3 Menteri terkait UU ITE.
Meski begitu, polisi mengaku telah mengantongi identitas pelaku.
Ya, kita pasti melakukan profiling, kita sudah dilaksanakan. Sudah dilakukan? Sudah. Ya.
Kita bertindak atas laporan ya, kalau belum ada laporan ya kita belum bisa.
Menanggapi isu dugaan penghinaan di media sosial, pengamat media sosial Enda Nasution menilai.
Motif popularitas cenderung memengaruhi interaksi antar netizen dalam membuat dan merespons unggahan.
Ada kayak semacam kompetisi untuk paling lucu atau paling jahat gitu ya, atau paling keji.
Sehingga harus ada menggunakan kata-kata.
Lain yang lebih kreatif lagi.
Di satu sisi kreatif, tapi di sisi lain jadi saling menimpali gitu ya.
Karena kita tidak mengatakannya sendiri.
Nah, ini jadi sebenarnya fenomenanya satu, selain dia dari jauh, tidak berhadapan langsung hanya secara maya, tapi juga gerombolan.
Ranah media sosial membuka peluang berekspresi bagi pengguna.
Bijak bermedia sosial menjadi cara menangkal tendensi negatif yang dapat menjadi bumerang bagi pengguna itu sendiri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.